The geese. She plucked the
Of the Gift.
And she took all the feathers and make it into the beautiful and warm red blanket. Deal.
Dari pohon tuh tadi. Terus dibuat apa tuh, Kak?
Kucingnya liatin apa dia mau juga?
Karena dongeng itu manfaatnya ada banyak sih.
Dan memang nggak bisa dipungkiri dan dihindari kalau digitalisasi itu pasti akan mengambil banyak.
Dan anak-anak itu pasti banyak terpengaruhi sama itu.
Dan bisa dibilang sudah mulai banyak yang tergantung dengan itu.
Karena sudah terbiasa dan sering ketemu juga kan.
Nggak bisa dianggap sebagai musuh juga.
Nggak bisa dihindari, tapi paling bisa diimbangi. Berkutat dengan komputer dan jejeran buku-buku cerita.
Internasional dengan keterlibatannya dalam Festival Dongeng Internasional selama ini. Jadi mendongeng itu beragam.
Beragam sekali sebenarnya.
Ada yang mendongeng pakai boneka.
Ada yang mendongeng pakai teatrikal.
Ada yang musikal.
Nah, dulu dari zaman dulu, dari zaman kuliah, kemudian beberapa tahun itu masih exploring tuh.
Masih mencoba semua teknik mendongeng.
Pakai tangan, pakai tali, pakai kertas origami, pakai pasir.
Pakai wah semua deh.
Termasuk pakai boneka.
Tapi kemudian mulai eksplorasi.
Sebenarnya seni bertutur yang paling kuat adalah ketika kita dan ceritanya aja.
Jadi akhirnya beberapa tahun belakangan fokus bercerita dengan tidak mempergunakan alat bantu.
Ilmu perpustakaan, jurusan yang diambil oleh Aryo saat menjadi mahasiswa, turut membantu proses pengenalan dirinya dengan dunia cerita.
Ketertarikannya dengan mendongeng tidak bisa lepas dari pengalaman pertamanya berbagi cerita ke anak-anak di sebuah rumah sakit yang ada di Jakarta.
Kemudian ketika masuk bilang sama suster jaganya.
Nah, itu pertama kalinya apa ya, terkejut banget sih.
Karena tiba-tiba waktu bilang, "Suster, aku mau dongeng," gitu.
Langsung dipegang tangannya. Wah, mau dongeng ya gitu.
Dikasih ekspresi yang seneng banget kan terus.
Wah, kenapa nih?
Langsung ditarik, didudukin di pojok ruangan.
Jadi itu ruangan satu hall.
Ada tempat tidur tempat tidur.
Ada itu waktu itu kacanya nako, belum AC.
Jadi masih dibuka, ada kipas angin dua tapi mati.
Terus ada satu TV nih kecil.
Inci di ujung ruangan.
Nah, aku didudukin di bawah itu.
Dikasih kursi kecil.
Ayo Mas duduk aja gitu.
Terus anak-anak yang bisa bangun itu langsung diajak duduk melingkar di depan gitu loh.
Wah, ini gimana gitu.
Langsung diumumin kan.
Anak-anak sekarang yang dongeng udah dateng.
Kita denger dulu ya gitu.
Dan ketika dongeng,
Keterkejutan kedua adalah melihat anak-anak itu sangat menikmati.
Mereka pakai masker.
Keadaan fisiknya lemah.
Tapi mereka benar-benar bisa merasakan.
Apa ya, ada rasa senang lah dari cerita itu.
Padahal aku nggak bawa apa-apa.
Nggak bawa boneka, nggak bawa alat bantu apa-apa.
Nggak pakai kostum, nggak pakai make up gitu.
Hanya sekedar cerita.
Dan hal itu yang kemudian membuat aku jadi mikir kalau
Wah, ternyata cerita itu kuat nih.
Cerita ini bisa sangat bermanfaat buat orang lain.
Meskipun kadang kita nggak tahu seberapa kuat dia bisa mempengaruhi orang lain.
Jadi akhirnya semenjak saat itu mulailah mencoba belajar tentang dongeng.
Eksplorasi tentang dongeng.
Dan banyak berkenalan dengan banyak tokoh-tokoh pendongeng yang pada saat itu.
Bagi keluarga, profesi yang sudah digeluti oleh Aryo selama 20 tahun lebih.
Cukup membantu proses.

Sang istri pun turut mendukung penuh aktivitas yang tengah dilakoni suami.
Berpengaruh juga sih sebenarnya.
Karena kita semua jadi seneng ngobrol, seneng cerita gitu aja sih.
Jadi Arka juga jadi anak yang terbuka sama orang tuanya.
Terus mau sharing gitu apa yang dia pikirin, apa yang dia rasain, apa yang dia mau.
Memang perlu proses juga ya.
Nggak serta-merta misalnya udah dari kecil nih kita biasakan untuk cerita.
Udah dari kecil kita biasakan ngobrol.
Udah dari kecil kita biasakan baca buku gitu.
Bahkan Aryo bersama istri dan anaknya pernah melakukan pementasan yang berkaitan dengan dongeng.
Secara bersama di luar negeri.
Aku kan memang.
Belajar seni peran juga, art perform juga.
Kemudian itu kan sebenarnya nyambung juga ya dengan aktivitasnya.
Aryo yang storyteller kayak gitu kan.
Perform juga kan sebenarnya itu.
Dan kebetulan Arka juga senang gitu.
Dari kecil memang dia senang baca, dia senang diceritain, dan dia juga senang cerita.
Kemampuan mendongeng dari Aryo.
Tidak lepas dari sosok pendongeng legendaris tanah air.
Yaitu almarhum Suyadi atau dulu akrab dikenal sebagai Pak Raden.
Aryo merasa beruntung karena di awal karirnya sempat belajar banyak dengan almarhum.
Kebetulan aku beruntung sekali punya ada dua guru pendongeng yang memang banyak aku serap banget ilmunya.
Salah satunya adalah Pak Raden, Pak Suyadi, almarhum.
Beliau adalah salah satu guru yang
Memang ya aku beruntung banget sih masih bertemu dengan beliau.
Bisa banyak ngobrol secara personal juga, deket.
Dan banyak menyerap tidak hanya ilmunya, tapi juga apa yang sehari-hari beliau lakukan gitu.
Dia bisa bercerita, dia bisa mendongeng, dia bisa bikin lagu, menyanyikannya, bisa menggambar, bikin ilustrasi, nulis buku juga.
Dan dari beliau.
Aku mengamati ada satu seni bercerita menggunakan boneka.
Ada satu seni bercerita dengan menggambar.
Jadi dia punya keahlian ilustrasi, menggambar, dan dia bisa bercerita sambil terus menggambar.
Aktivitasnya sebagai pendongeng berjalan beriringan dengan niat Aryo untuk melestarikan dongeng di Indonesia.
Memang sangat mempengaruhi eksistensi dongeng di kalangan anak anak Indonesia saat ini.
Hal ini perlu dilakukan karena posisi dongeng dan cerita yang disampaikan secara langsung.
Memiliki manfaat khusus bagi anak anak dalam membangun pola interaksi sosial di sekitarnya.
Karena dongeng itu manfaatnya ada banyak sih.
Dan memang nggak bisa dipungkiri dan dihindari.
Digitalisasi itu pasti akan mengambil banyak ini.
Dan anak-anak itu pasti banyak terpengaruhi sama itu.
Dan bisa dibilang sudah mulai banyak yang tergantung dengan itu.
Karena sudah terbiasa dan sering ketemu juga kan.
Gitu. Nggak bisa dianggap sebagai musuh juga.
Nggak bisa dihindari.
Nah, dongeng itu bisa bertutur secara langsung.
Tapi dongeng itu juga bisa sambil membacakan cerita dengan buku.
Nah, tapi buku itu juga sekarang bisa banyak versinya.
Banyak bentuknya, termasuk buku digital.
Dan itu tetap sama sifatnya.
Bisa dibacakan, bisa didongengkan dari orang tua ke anak.
Bahkan aku malah lebih menyarankan orang tua kalau mau mendongeng.
Coba lebih sering untuk mendongeng dengan membacakan cerita dari buku dulu.
Mama tendang bola ke sini.
Secara klinis maupun psikologis.
Dongeng sebenarnya memiliki peranan besar dalam tumbuh kembang seorang anak.
Proses interaksi dan nilai-nilai dalam sebuah cerita yang khas.
Merupakan kekuatan dari dongeng untuk mempengaruhi kemampuan berpikir anak.
Dongeng itu memiliki fungsi yang sebenarnya sangat strategis.
Dia bisa mengajarkan informasi itu yang disampaikan.
Tadi kembali lagi lewat mana?
Kalau bukunya disajikan dalam bentuk gambar-gambar yang menarik.
Kemudian lewat telinga.
Kalau misalnya ibu dan ayahnya meluangkan waktu untuk menceritakan dongeng tersebut.
Lalu kemudian diajak ngobrol, dibahas.
Nah, kemudian mekanisme dari panca indera tadi.
Terus kemudian kan diproses.
Ya, ada pengolahan informasi yang diproses di dalam otak anak.
Gitu ya. Lalu kemudian dia mencerna gitu. Nah,
Dongeng-dongeng itu tadi kan mengandung nilai-nilai.
Baik nilai-nilai budaya, nilai tradisional.
Bahkan sejarah, agama, hukum, dan lain sebagainya.
Jadi masuk di dalam sistem pembelajaran anak.
Selain itu, dongeng memiliki manfaat sebagai terapi penyembuhan trauma bagi anak-anak.
Terapi dongeng bahkan dianggap jauh lebih efektif.
Dibandingkan beberapa pendekatan lainnya.
Dongeng ini sendiri, membaca cerita ini sendiri.
Juga punya efek yang secara signifikan dan ilmiah itu terbukti.
Pada kasus-kasus anak-anak yang mengalami trauma.
Ternyata metode membaca cerita atau dongeng itu juga merupakan salah satu teknik yang efektif.
Bekalnya udah ada lah di diri kita.
Dan cerita itu sih harus kuat ya.
Karena kan kekuatan mendongeng itu kan di ceritanya. Selamat pagi Indonesia. I don't want anybody sitting like this. Arirang.
Bagi Aryo, dunia dongeng erat kaitannya.
Dengan pendidikan literasi kepada anak-anak.
Bacaan melalui cerita kepada anak-anak merupakan salah satu langkah mengenalkan literasi sejak dini.
Untuk menjaga hal itu, Aryo kemudian membangun komunitas merangkul para pegiat cerita dan literasi dalam sebuah wadah bernama Ayo Dongeng Indonesia. Banyak terlibat di dalam dunia cerita, dunia anak, dan dunia literasi. Kemudian berkenalan dengan kebutuhan-kebutuhan di luar sana yang kok nggak ada ya yang mengkampanyekan dongeng, kok nggak ada yang mengkampanyekan bercerita.
Kemudian orang tua juga hadir untuk bercerita, guru juga menghadirkan dongeng di ruang-ruang kelas, kemudian kakak-kakak komunitas itu juga aktif bercerita di kegiatan-kegiatan.
Kok nggak ada yang mengambil peran ini gitu. Dan sebenarnya juga nggak sengaja, oke, aku mau coba fokus di dongeng dan coba mengkampanyekan mendongeng, dan ternyata ya keluarga nggak ada masalah.
Perjalanan dibentuknya Ayo Dongeng Indonesia telah dilakoni Aryo.
Bersama teman-teman kampusnya sejak lama.
Aku mengajak teman-temanku yang memang sudah dekat dari lama di kampus. Jadi kebetulan waktu kuliah, habis dari RSCM itu, karena senang mendongeng, aku bikin satu komunitas namanya Belalang Kupu-Kupu.
Jadi kita memang fokusnya adalah belajar mendongeng, kemudian kita dongeng ke mana-mana.
Waktu itu aku ajak dongeng ke rumah sakit juga, ke daerah bencana juga, kita bikin pertunjukan juga.

Ada Nina, ada Astrid, ada Aci. Aku ajak, kita bikin yuk komunitas dongeng gitu.
Akhirnya kita bikinlah Ayo Dongeng Indonesia gitu. Nah, itu.
Selain aktif dalam sosialisasi dan kampanye mengenai pendidikan literasi dan dongeng, komunitas yang beranggotakan 150 orang ini juga memiliki agenda mendongeng rutin yang disediakan untuk masyarakat secara gratis.
Kegiatan itu disebut sebagai dongeng kejutan.
Para anggota biasanya mendatangi sebuah tempat dan menggelar dongeng secara spontan di ruang-ruang publik.
Beberapa lokasi seperti taman, rumah sakit, hingga lokasi bencana didatangi oleh para relawan untuk memberikan hiburan khususnya bagi anak-anak di sana.
Kegiatan ini rutin dilakukan setidaknya satu kali dalam sebulan.
Tidak hanya itu, sejak tahun 2013 lalu, komunitas ini bahkan menggelar festival dongeng.

Pengalaman Aryo saat berkunjung ke festival dongeng di luar negeri. Setiap kita
Festival itu ada lebih dari 150 relawan yang bantu tanpa dibayar.
secara kontroversial dengan hal yang benar benar mengenai kegiatan voorprestasi sekaligus

Beneran ya gitu. Sebelum pandemi virus corona melanda, semua aktivitas dilaksanakan.

Pola kebiasaan baru selama pandemi masih berlangsung.
Komunitas biasanya juga melakukan pelatihan.
Bagi mereka yang berminat kepada dunia literasi dan cerita.
Hal ini bertujuan untuk menjaga regenerasi pendongeng.
Sesekali, Aryo sendiri langsung memberikan latihan khusus.
Bagi beberapa relawan yang sudah bergabung.
Salah satu pendongeng muda yang kini aktif.
Sebagai ketua komunitas adalah Tiwi.
Sejak di bangku kuliah, Tiwi memang memiliki.
Ketertarikan khusus dalam dunia dongeng.
Tiwi juga aktif dalam mengembangkan program komunitas.
Pengembangan kemampuan mendongeng relawan.
Termasuk dirinya sendiri.
Menjadi fokus program di komunitas Ayo Dongeng Indonesia.
Bagi wanita berusia 30 tahun ini,
Setiap orang memiliki bakat dan potensi untuk bisa mendongeng.
Kita harus tahu nih kita sukanya apa.
Kemampuan kita apa, potensi kita apa.
Karena yang kita ketika kita mendongeng itu kan.
Kekuatannya dari diri kita sendiri kan.
Semuanya bekalnya udah ada lah di diri kita.
Dan cerita itu sih harus kuat ya.
Karena kan kekuatan mendongeng itu kan di ceritanya.
Kalau untuk unsur-unsur kayak suara atau apa.
Itu kita harus mulai dari latihan untuk pembiasaan.
Setiap langkah kecil yang diambil oleh relawan dan Aryo sendiri.
Didasari atas kesadaran pentingnya.
Mengenalkan dunia cerita dan literasi.
Kepada anak-anak Indonesia.
dan juga untuk mengembangkan mereka
dan juga untuk mengembangkan mereka
Dan dilupakan oleh.
dan juga untuk mengembangkan mereka
Tukeran jalur. Aku mau di sebelah kiri, kamu aja yang di sebelah kanan.
Ada perubahan perilaku.
Yang mulainya tadinya pakai pampers.
Jadi enggak gitu ya. Jadi.
berharap gelap dongeng tidak akan hilang

itu itu itu
aku keren jamur

ada perubahan perilaku
dari yang mulainya tadinya pakai pampers
jadi enggak gitu ya
jadi secara psikologis mereka
aku enggak yang

jadi dinasihati di guru

Ya, ternyata dia bisa menyimpulkan sendiri, dia bisa menarik sendiri kesimpulannya dari cerita, menarik maknanya gitu.
Dongeng yang biasanya menceritakan berbagai kisah inspiratif memang sangat lekat dengan kehidupan anak anak.
Sayang, kemajuan teknologi perlahan mengikis eksistensi dari salah satu langkah edukasi.

Menemukan orang tua yang masih mengenalkan kisah kisah dongeng ke anaknya tergolong sulit saat ini.
Kesibukan orang tua dengan pekerjaan biasanya mendekatkan sang anak dengan akses ke gawai.
Namun bagi Namira, hal ini tidak berlaku.
Sejak anaknya kecil, ibu dua anak ini justru rutin mengenalkan kisah-kisah dongeng dan literasi kepada buah hati.
Kalau sekarang kita nggak bisa pungkirin yang namanya gadget ya, gitu. Kita nggak bisa musuhin, tapi kita batasin.
Jadi dengan mendongeng, dengan baca buku, kita bisa ajak sih gitu, bisa kita alihkan banget gitu.
Kita pakai screen time-nya kita batasi, sisanya kita bersenang-senang dengan cerita di dalam buku ataupun dengan mendongeng.
Jadi itu ngebantu banget sih, Mas Edo.
Untuk menunjang kebutuhan sang anak.
Namira bahkan turut bergabung.
Menjadi relawan Ayo Dongeng Indonesia.
Dulu aku tuh mungkin mamaku atau nenekku nggak suka mendongeng yang rutin yang seperti kayak Alkisah gitu, enggak gitu ya.
Tapi beliau-beliau itu sering bercerita tentang masa lalu.
Kak, dulu di kampung kita begini loh, dulu seperti ini loh.
Nah, itu berkesan buatku gitu.
Nah, dari cerita itu, aku juga pengen anakku juga punya nih momen yang spesial sama aku gitu.
Dari apa gitu.
Nah, kebetulan saat aku kepengen tahu banget tentang dongeng.
Kebetulan waktu itu Kak Ayo buka pelatihan coaching dongeng.
Selama mulai pandemi.
Akhirnya kami ikut tuh coaching berapa hari dengan online tentunya ya.
Namira memulai aktivitas mendongeng ke anaknya untuk menunjang kebutuhan pembelajaran lain dari sang anak.
Jadi anakku ini lagi toilet training.
Ini lucu nih ceritanya.
Jadi aku sulit kan, jadi proses melepas Pampers ke tidak pakai lagi.
Itu aku udah coba pakai cara macem-macem gitu sampai akhirnya ah udah deh coba beli buku.
Waktu itu beli buku.
Ceritanya aku ambil dari buku itu, terus aku ceritain sama anakku.
Dan dari situ entah kenapa cepet banget ngertinya gitu.
Karena mungkin dia di luar dari situasi itu ya, Mas.
Jadi dia melihat, oh ternyata kalau ke toilet itu seperti ini.
Oh, ternyata nggak boleh pakai pampers gitu.
Jadi lebih cepat dan.
Dan prosesnya alhamdulillah jadi lebih cepat dengan melalui cerita.
Dari pohon tuh tadi. Terus dibuat apa tuh, Kak?
Kucingnya liatin apa dia mau juga.
Hingga kini, sang anak terbiasa dengan berbagai buku-buku cerita yang diceritakan langsung oleh sang ibu.
Berbagai manfaat dirasakan oleh Namira dari kebiasaan mendongeng.
Termasuk perubahan pola perilaku dari sang anak.
Ada perubahan perilaku dari yang mulainya tadinya pakai pampers jadi enggak gitu ya.
Jadi secara psikologis mereka, aku nggak yang kakak kamu tuh nggak boleh gitu.
Jadi dinasihati, diguru, enggak.
Tapi dengan cerita gitu, dia bisa, oh ya ternyata dia bisa menyimpulkan sendiri.
Dia bisa menarik sendiri kesimpulannya dari cerita, menarik maknanya gitu.
Jadi secara psikologis ada pola perubahan perilaku di sini gitu.
Terus yang menarik juga, Mas.
Jadi anak unyu jadi terbiasa untuk menarik makna.
Menarik makna. Jadi implikasi antara baik dan buruk.
Dalam komunitas sendiri, Aryo memang menekankan bagi para orang tua.
untuk rutin mendongeng
Untuk rutin mendongeng ke anak anaknya.
Hal ini penting karena selain untuk melestarikan kebiasaan positif.
Juga dapat membantu perkembangan interaksi antara orang tua dan anak.
Yang paling menyenangkan dongeng itu adalah menciptakan pengalaman bersama.
Jadi ketika anak bilang, "Oh, masa begini ceritanya?"
Oh iya, jadi sebaiknya gimana?
Kemudian bikinlah cerita bersama.
Wah, bapak lucu banget nih suaranya gitu.
Kenapa nggak begini aja?
Oh, gimana menurut kamu?
Terbangunlah satu pengalaman yang lebih seru.
Jadi itu serunya dongeng.
Anak bisa merasakan kedekatan orang tuanya.
Anak bisa merasakan orang tuanya benar-benar hadir. Nah,
Suaranya seperti apa. Nah,
Hal-hal itu yang nanti akan diserap.
Dan nanti juga akan dirindukan sama anaknya.
They will make me a fine feather winter bed when winter comes.
Atas dasar.
Semangat Aryo untuk melestarikan dongeng tidak akan padam.
Selain turut mengurus komunitas.
Aryo kini juga tengah fokus dalam pembuatan buku cerita anak anak.
Salah satu judul yang sudah diterbitkan adalah cerita mengenai kancil.
Kegiatan menulis dilakukan juga sebagai sebuah langkah untuk melestarikan dongeng.
nah karena banyak referensi dari buku itu

Karena banyak referensi dari buku itu.
Jadi akhirnya banyak cerita yang perlu aku olah.
Karena banyak cerita yang kadang perlu aku sesuaikan dengan cara aku bercerita.
Dan kemudian terlebih lagi ketika mendongeng ke mancanegara.
Perlu mengolah banyak cerita rakyat dari Indonesia.
Karena pasti nomor satu yang harus dibawa adalah cerita rakyat Indonesia.
Sedangkan tidak semua cerita rakyat Indonesia itu adalah cerita untuk anak-anak.
Jadi itu perlu diolah lagi.
Nah, jadi mulailah menulis, menulis, menulis.
Dan kemudian setelah banyak menulis cerita yang untuk aku bawakan sendiri.
Ada keinginan, wah ini ceritanya bagus nih gitu loh.
Ada ide ini kayaknya menarik nih, aku bikin ah gitu.
Tapi waktu itu masih disimpan aja, belum berani.
Era digitalisasi sedikit banyak mempengaruhi pola perilaku dan kebutuhan anak anak saat ini.
Namun bagi Aryo, kemajuan teknologi tidak perlu ditolak.
Melainkan harus dirangkul beriringan dengan pendidikan literasi kepada anak sejak dini.
Jadi kayaknya ke depan mendongeng akan selalu ada.
Meskipun wah, digitalisasi itu semakin kuat, apa pun itu serba online.
Tapi percayalah kalau misalnya orang tua memang benar-benar perhatian kepada anaknya.
Dia akan mau mendongeng, meluangkan waktu untuk mendongeng.
Nah, itu kuncinya sih sebenarnya. Jangan mencari waktu luang.
Tapi benar-benar meluangkan waktu untuk mendongeng.
But after all, they are growing even bigger and
Perjalanan Aryo Zidni melestarikan dongeng bukan sekedar untuk menjaga ragam cerita rakyat kepada anak-anak.
Lebih dari itu, setiap langkah yang ada diharapkan mampu menyadarkan masyarakat Indonesia.
Mengenai pentingnya pendidikan literasi sejak dini.